Ada kabar gembira untuk Anda warga Surabaya.
Untuk pertama kalinya di Indonesia, Surabaya mempunyai mal yang dikhususkan untuk pelayanan publik.
Di tempat ini warga Surabaya bisa mengurus berbagai izin dan juga dokumen penting.
Seperti halnya KTP, SIM, paspor, SKCK, bayar pajak sekaligus surat nikah.
Gedung Siola yang berada di Jalan Tunjungan Surabaya kini disulap menjadi mal yang dikhususkan untuk melayani kepentingan publik.
Mall pelayanan publik ini merupakan hasil sinergi antara Pemkot Surabaya dengan instansi layanan publik lainnya.
Dibuatnya mal ini untuk memudahkan masyarakat Surabaya dalam mengurus berbagai perizinan.
Dan saat ini total ada 154 perizinan dari 21 organisasi perangkat daerah pemerintah Kota Surabaya yang dilakukan di gedung ini.
Selain itu, pelayanan Polrestabes Surabaya meliputi SIM, SKCK, dan surat tanda laporan kehilangan juga bisa dilakukan di mal ini.
Terus terang kalau ini bisa terjadi sangat bagus sekali.
Tentunya masyarakatlah yang akan diuntungkan.
Kenapa kalau misalkan dia mau ngurus, misalkan untuk tenaga kerja ya, mau cari pekerjaan.
Dia biasanya kan pakai kartu kuning gitu kan.
Terus surat kelakuan baik, dia bisa satu tempat aja dia udah berdua.
Kelakuan baik sama kartu kuning ada di sini.
Banget, soalnya kita kan nggak perlu jauh-jauh di kantor polisi.
Atau ngurus-ngurus di tempat yang lain.
Kalau di sini lebih cepat dan lebih dingin juga tempatnya.
Jadi nyaman.
enak gak di sini
Enak, nyaman, cukup nyaman.
terus pelayannya sendiri gimana ini
Cepat, cepat, cepat banget.